Gua heran abah lu disuruh kuliah subuh malah nyindirin orang.
Lagian juga lu diem aja lagi.
Biasanya kalau abah lu udah ngomong nyerempet-nyerempet yang kagak baik tentang Haji Sulam, lu bekoar.
Iya maaf, Cing. Rum gak bisa berbuat apa-apa. Orang ceramahnya udah mulai tadi.
Nah, jadinya kebablasan.
Ya iya sih. Ya tapi masa Rum mau nyuruh Abah berhenti untuk ceramah?
Udah gitu Rum tegur langsung. Bener, Bud, bener.
Gue perhatiin abang lu kayak udah berani mati aja.
Selon banget gue perhatiin dia tuh ngocehnya.
Iya emang sama siapa juga berani.
Sama polisi doang dia takut.
Lagian dar mukanya juga kelihatan serem.
Kayak balang kuburan.
Lo aja nggak nyela.
Dan hati-hatilah, jangan sampai kita menjadi pihak yang berutang budi karena pertolongan orang lain.
Nah, sebelum kita terlambat, mendingan kita cepat-cepat jauhi.
Ya, sekian saja yang.
Dapat saya sampaikan untuk pagi ini.
Mudah-mudahan kita diberikan keberkahan dan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mati telep lu berdua.
Ini kesempatan emas buat gua ngebabat kelakuan lu.
Dikasih kesempatan buat kultum.
Yah, ngomongnya ngefitnah lah, nyindir orang lah.
Yakin deh, Tuhan itu nggak tidur.
Lagian juga nggak ada yang gratis buat manusia.
Allah itu udah nyiapin balasannya.

Bikin kebaikan sebesar biji zarah doang.
Nah, kebalikannya juga gitu.
Bikin kesalahan sebesar biji zarah aja pasti ada balesannya, Pok.
Udah, Mak, sabar aja, Mak.
Yang jelas begini, Mak ya.
Di dalam surat As-Saff ayat 2 dan 3, Allah berfirman.
Ya ayyuhallazina amanu lima taquluna ma la taf'alun.
Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun.
Hai orang-orang yang beriman.
Jangan kamu mengatakan apa yang tidak kamu perbuat.
Kabura maktan indallahi.
Besar benci Allah bagi orang yang mengatakan tapi tidak berbuat.
Tuh jelas aja. Tunggu aja lihat.
Gue setuju tuh, Lam. Emang begitu.
Jadi biarpun kita disindir, ya kita ikhlas aja.
Bukan lagi itu si Sultoni.
Bukannya mikir-mikir kek mau kasih mikrofonnya itu.
Kayak begitu tuh.
Kan bikin gak enak denger sama warga.
Pok, sebenarnya kalau kita dengerin, kita cermatin.
Tadi isi ceramahnya asal nggak ditujuin buat kita aja.
Karena itu ngajarin kita untuk nggak sombong.
Juga nggak sok berjasa.
Betul tuh, Cing.
Iya juga sih, Cing.
Tapi tadi Roh yakin banget.
Warga juga tahu apa yang dimaksud.
Ya udahlah, nggak usah dipikirin ya kayak begitu.
Kalau gue nih bulan bukan Ramadan.
Gue mau tanya tuh apa sih maksudnya tuh?
Kuliahnya tadi itu.
Udah deh, Mak.
Sebenarnya, setiap orang sudah dilahirkan dengan harga diri dan kehormatan.
Jadi jika ada orang lain yang menginjak harga diri orang lain.
Sebenarnya dia sedang merusak dirinya sendiri.
Nginjak harga dirinya sendiri.
Tapi kan ini bukan yang pertama kejadiannya loh.
Roh, manusia itu dikaruniai kemampuan untuk berpikir.
Nah, jadi kalau ada orang yang terus terusan ngejelekin.
Kita terus. Yakin deh.
Lama kelamaan dia juga bakal dapat sanksi sosial sendiri.
Udah tenang aja.
Kalau ada orang menceritakan kita di belakang.
Kita lebih di depan.
Ya nggak, Cing?
Iya. Sabar aja.
Kita juga tahu kok.
Tadi yang disindir sama Haji Muhyiddin itu siapa?
Lagian kita juga tahu kan.
Dia kan tukang gosip.
Ya nggak, Ibu?
Jadi kita sih nggak percaya, Cing.
Apa pun yang diomongin sama orang.
Iya nggak, Ibu-ibu?
Makasih ya ibu-ibu.
Nggak pengaruh sama Haji Muhyiddin.
Udah ya, Cing, jangan dipikirin.
Ya, gue mah santai kayak di pantai.
Gue heran abah lu disuruh kuliah subuh malah nyindirin orang.
Biasanya kalau abah lu udah ngomong.
Nyerempet-nyerempet yang kagak baik tentang Haji Sulam.
Rum gak bisa berbuat apa-apa.
Orang ceramahnya udah mulai tadi.
Nah, jadinya kebablasan.
Ya tapi masa Rum mau nyuruh Abah berhenti untuk ceramah?
Udah gitu Rum tegur langsung di situ.
Yang ada nanti Abah marah sama Rum.
Gitu-gitu kan Abah masih punya urat malu tuh, Cing.
Urat malu si Ade.
Kelakuan kagak dijaga.
Itu namanya bikin malu keluarga.
Nanti kita coba omongin sama Abah di rumah ya.
Iya, kalau mau didengerin.
Pan lu tahu tuh.
Kagak mau denger yang baik-baik.
Udah diajak aja.
Apalagi mau dengerin omongan kita lagi.
Umi, Bah, kagum bener sama Abah.
Strategi Abah buat ngejatuhin si Sulam.
Umi angkat jempol dua.
Kalau perlu dijempol kaki dua-duanya diangkat.
Ntar Umi jatuh lagi.
Iya, sapa dulu dong orangnya.
Semuanya udah Abah pikirin mateng-mateng.
Abah yakin banget.
Kalau semuanya dikemas dengan bijak seperti tadi.
Pastinya orang-orang akan terbuka pikirannya.
Warga itu juga tahu dan ngerti.
Kalau Abah itu.
Bukan memfitnah atau ngejelekin orang.
Dan semua orang akan kenal sama kita.
Kita orang yang bijak.
Betul gak?
Percuma dong kalau.
Kita kan udah dua kali naik haji.
Asik, asik, asik. Abah, Umi.
Sopan namanya. Udah, Rum, ngomong, encing lu.
Dengerin. Emangnya mau.
Abah soal kuliah subuh.

Abah tuh tadi ketara banget sih, Bah. Kalau Abah itu nyindir keluarganya Bang Haji Sulam.
Tapi Abah ceramahnya sesuai dengan fakta.
Ya maupun fakta atau kenyataan, tapi Abah tuh nggak boleh dong, Bah, nyindir keluarga Bang Haji Sulam depan jamaah kayak gitu.
Loh, lu jangan ngebelain keluarga si Sulam lagi dong.
Bah, emangnya Abah lupa ya? Kalau Cing Nelan itu udah ngebantu untuk kesembuhan Umi.
Iya, maaf maaf aja ya, Bah, Mi, kalau misalnya Rum itu salah kata.
Cuma kucing aja tahu kok gimana caranya berterima kasih kalau dikasih makan.
Iya sih, emang Cing Nelan tuh bantu ngobatin Umi.
Tapi dia itu sengaja bikin posisi Abah jadi utang budi dengan dia.
Iya, Bah. Umi tahu benar tujuan mereka. Biar Umi sama Abah lo ngormatin si Sulam.
Amit deh gue mah. Siapa emang dia? Gue mesti hormatin. Tare.
Tapi Rum gak ngerasa kayak gitu, Bah.
Yang Rum lihat, Cing Nelan itu tulus banget mau.
Bantuin untuk kesembuhannya Umi.
Gue heran, gak tau diri amat jadi orang.
Udah ditolongin, bukan terima kasih, malah ngejatohin.
Kena ajab lagi baru rasa lo.
Biarin aja ya, ntar kena azab lagi tuh mulutnya tuh borokan.
Biar gak bisa fitnah orang lagi sama ngejelekin.
Kalau nggak ngerasa ya jangan marah dong.
Apa yang udah Abah ucapin itu nggak bisa ditarik ulang.
Kecuali Abah tuh nyamperin Cing Nelan terus Abah minta maaf sama dia, Bah.
Haram. Umi sama Abah tuh minta maaf sama orang licik kayak keluarganya si Sulam itu.
Rum tuh bener-bener gak nyangka sama Abah sama Umi.
Umi inget gak sih, Umi? Kalau Cing Nelan itu yang udah ngebantuin Umi.
Sampai Umi akhirnya sekarang sembuhkan dari penyakit kanker Umi.